Akan berbeda.
Cara menanganinya, karena dia jangan sampai kita mengejas.
Kemudian dia akhirnya tidak nyaman di rumah maupun tidak nyaman di sekolah.
Kemudian yang ketiga adalah.
Kalau menurut saya ini soal empati.
Jadi artinya kalau kita udah tahu masalahnya.
Kita akan bilang kamu tidak sendirian.
Kami juga sayang kamu.
Kan itu bisa dirangkul.
Katanya juara kemudian.
Ini kan sesuatu yang potensi yang seharusnya bisa terbaca.
Dengan membangun potensinya tadi.
Sungguhnya dia akan punya penghargaan terhadap dirinya.
Yang mungkin bisa saja berubah.
Artinya sekolah bisa menjadi satu tempat.
Di mana rumah kedua kalau menurut saya.
Nah, kepekaan dan empati ini.
Kepekaan dulu deh.
Tapi kepekaan saja kadang-kadang tidak.
Dan tadi ya, guru BK karena memegang begitu banyak.
Menjadi seharusnya lebih dimudah dengan screening tadi.
Karena tadi saking banyak yang dipegang.
Yang berikutnya lagi adalah soal tadi ya.
Kita kadang-kadang nggak ngerasa peduli.
Kita ngerasa urusan kita juga udah banyak.
Gitu ya. Tapi padahal kita sebagai orang dewasa.
Menolong anak-anak yang seperti ini.
Anak-anak yang menurut saya dirundung masalah.
Kang Aceh sebenarnya.
Sebenarnya kan Indonesia kemudian sudah punya jargon.
Dan juga sudah punya kriteria.
Soal katakanlah kota ramah anak dan lain sebagainya.
Kalau misalnya masih ada kasus ini.
Itu sebatas jargon saja dong Kang artinya.
Iya.
Agak sulit memang untuk bisa memastikan bahwa.
Setiap sudut dan pelosok perkotaan.
Memastikan bahwa ini sangat ramah anak begitu ya.
Karena kita tahu bahwa tidak semua misalnya.
Di setiap titik sudut perkotaan itu.
Ada ruang terbuka hijau.
Ruang terbuka buat permainan anak gitu ya.
Nah, ini memang PR kita semua.
Karena kan kalau kita lihat tadi sekilas.
Gambar dari ruang sekolah atau.
Itu kan berada di ruangan padat ya.
Dan memang saya kira.
Kontrol kita terhadap itu.
Dan memastikan bahwa proses tersebut.
Bisa berjalan dengan sebaik-baiknya.
Bahwa lingkungan itu bisa membentuk kesadaran.
Untuk membentuk anak yang baik.
Maksudnya.
Yang dapat membentuk pola pengasuhan anak yang lebih terkontrol gitu.
Saya kira ya itu perlu kita pastikan.
Bahwa betul-betul ramah anak begitu.
Yang kedua, Mbak Putri.
Ini yang lebih penting lagi ya.
Soal bagaimana pola asuh anak.
Yang harus diberikan.
Kepada seluruh orang tua.
Pola pengasuhan anak memang.
Dan diberikan pencerahan.
Agar misalnya dari mulai
Pola penggunaan gadget.
Sampai kepada hal-hal yang menurut saya.
Yang menyangkut dengan norma etika.
Di dalam kehidupan sosial.
Dalam kehidupan keluarga.
Itu penting untuk kita.
Berikan kepada anak-anak tersebut.
Karena saya kira banyak kasus.
Tidak bisa di.
Sebetulnya diserahkan aja gitu loh.
Untuk lebih mudah.
Tidak membuat dia menjadi beban.
Bagi orang tuanya.
Udahlah kasih aja gadget.
Suruh dia nonton YouTube.
Tanpa dikontrol seperti apa.
Ya dia akan dia lakukan.
Sehingga membuat beban orang tua.
Jadi intinya adalah.
Pemerintah juga punya kewajiban.
Untuk membuat lingkungan sosial.
Yang ramah terhadap anak.
Oke, apa yang sekarang bisa dilakukan, Kang?
Dan apa yang harus.
Segera dilakukan oleh pemerintah.
Nanti setelah jeda Kang Aceh ya.
Kita sekarang jeda dulu.
Tetap bersama kami di CNN.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Kami masih membahas soal kasus pembunuhan.
Yang dilakukan seorang remaja.
Usia 15 tahun.
Kepada anak berusia 5 tahun.
Begini, saya masih terhubung dengan Kang Ace Hasan.
Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI.
Kang Aceh, apa yang sesegera mungkin?
Harus dilakukan pemerintah.
Atau paling tidak DPR lah.
Mau melakukan apa?
Begini, karena ini runtutan.
Itu kan juga dilakukan.
Kekerasan yang dilakukan anak.
Dan sekarang pembunuhan.
Sama dilakukan juga oleh anak.
Juga, Kang Aceh. Ya, tentu yang paling penting.
Sebetulnya adalah bahwa kami.
Di dalam Undang-Undang Perlindungan Anak kan.
Sebetulnya jelas sekali ada kewajiban.
Baik pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Baik kota maupun lingkungan.
Yang harus dilakukan.
Baik pusat maupun daerah gitu.
Masalahnya adalah soal.
Yang komprehensif terkait dengan.
Yang disebut dengan lingkungan ramah anak itu.
Harus ada yang namanya.
Dan pelindungan anak.
Perempuan dan Pelindungan Anak.
Ya. Itu sudah dilakukan.
Tapi kan ini bukan hanya soal struktur kelembagaan.
Tetapi ada orang.
Sampai ke tingkat RT RW.
Bisa memastikan pola asuh anak.
Yang betul-betul dia menjadi.
Kekuatan yang melakukan.
Perlindungan terhadap anak.
Termasuk juga terhadap kekerasan.
Terhadap perempuan misalnya.
Nah, ini kan sebetulnya.
Itu bisa diteruskan atau bisa diturunkan.
Kelembagaan yang terkait gitu ya.
Kewajiban untuk menciptakan.
Lingkungan yang pro terhadap anak.
Itu saya kira sudah sangat jelas.
Baik pusat maupun daerah.
Itu punya kemampuan.
Dan bisa menerjemahkan.
Dari peraturan yang ada itu.
Ke dalam program-program yang lebih konkret.
Kalau sekarang kira-kira?
Sudah ada kemampuan itu atau belum?
Mampu sih mampu ya sebenarnya ya.
Saya harus pastikan misalnya.
Dalam beberapa kasus.
Di penampungan padat penduduk gitu.
Itu sudah ada misalnya Pak.
Yang ramah terhadap anak.
Bagaimana pola asuh juga diberikan di situ.
Ruang terbuka hijau.
Ruang bermain untuk anak.
Di setiap sudut.
Saya kira seperti dalam kasus Jakarta saja kan.
Itu juga sangat terbatas begitu.
Terus karena ini.
Hak private dari keluarga.
Kontrol negara terhadap.
Ruang privat keluarga.
Menjadi juga sangat terbatas.
Oleh karena itu kewajiban pokoknya menurut saya adalah.
Bagaimana sedini mungkin.
Upaya untuk melakukan pembinaan.
Agen-agen di level yang paling bawah.
Melalui kelembagaan kelembagaan yang ada.
Dulu kita harus akui loh.
Ada yang namanya PKK gitu ya.
PKK itu kan dari mulai tingkat.
Pusat sampai ke tingkat desa.
Yang disebut dengan pembinaan.
Program ketahanan keluarga.
Atau apa gitu ya.
Nah, itu kan sebetulnya cukup baik.
Cuma problemnya apakah sekarang ini sudah berjalan?
Dengan baik atau tidak.
Dan yang kedua adalah apakah itu menyusuri.
Atau menelisik sampai pada level.
Yang paling bawah atau tidak.
Saya kira hal-hal semacam ini.
Yang saya kira harus diperkuat ya.
Kang Aceh Hasan Sazili, Wakil Ketua Komisi 8.
Kang Aceh, terima kasih malam ini sudah bergabung. Ya, sama-sama.
Kita lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Bu Retno, yang bisa dilakukan sekarang.
Apa? Dengan fasilitas.
Dengan sistem yang sudah berjalan.
Ya, sebenarnya DKI Jakarta itu.
Secara sarana prasarana.
Sebenarnya justru jauh lebih baik ya.
Dia juga lebih menyediakan banyak hal.
Yang bisa diakses sama warga.
Berarti ini sebenarnya mungkin sosialisasi saja yang kurang ya.
Sebenarnya begini ya.
Saya pernah gitu ya punya murid yang saya tangkap.
Dia sedang memiliki masalah psikologi.
Guru BK juga tentu tidak bisa.
Hanya bisa jadi konselor.
Maka pada saat itu saya menyarankan dia untuk ke puskesmas.
Dan secara kebetulan puskesmas DKI itu.
Nah, waktu saya datang ke sana.
Mendaftar jika tidak memiliki BPJS bagaimana?
Ternyata bisa mendaftar dengan biaya Rp40.000 gitu.
Jadi asal dia mau setiap minggu.
Saya bersedia membayarkan biaya itu.
Gitu. Dan.
Asalkan setiap pulang sekolah.
Dijanjikan pada setiap satu kali satu minggu.
Sehingga dia bisa mendapatkan bantuan.
Selebihnya ternyata psikolog itu meminta.
Supaya orang tuanya ikut terlibat.
Karena ada faktor pengaruh dari pengasuhan.
Jadi sebenarnya yang kayak begitu.
Sebenarnya bisa dilakukan loh di DKI.
Asal tadi kita menangkap tadi ya.
Kita punya kepekaan.
Kemudian kita berupaya untuk membantu dia.
Menolong dia gitu.
Nah, itu yang menurut saya sebenarnya sarana fasilitas.
Fasilitas itu ada, sayang tidak digunakan, tidak maksimal dipergunakan. Nah,
Daerah lain bahkan.
Banyak yang tiap puskesmas tidak memiliki psikolog.
Nah, ini kan punya.
Psikolognya pun kesehatan mental.
Jadi sudah tepat gitu ya.
Jadi menurut saya ini harus ada sinergi ke depan.
Nah, ini kita juga dorong kepada.
Sosialisasi sama ini.
Bagaimana menyediakan satu puskesmas.
Minimal satu psikolog di setiap daerah.
Karena ini banyak kasus sebenarnya gitu.
Kesehatan mental anak tuh banyak punya masalah saat ini.
Di era seperti sekarang ini.
Kedua adalah menurut saya yang juga penting dilakukan.
Adalah bagaimana kemudian ada sinergi.
Antara dinas pendidikan, dinas pendidikan.
Dengan tadi P2TP2A.
Sehingga ketika guru BK.
Tidak mampu mengatasi.
Maka sebenarnya kita bisa membantu ini.
Nah, tapi untuk SD kan tidak ada guru BK.
Maka sebenarnya ini bagaimana juga harus kita pikirkan.
Karena banyak problem.
Ternyata di SMP itu dimulai dari SD.
Nah, ini yang.
Barangkali kalau DKI saya yakin.
Sanggup sebenarnya membiayai satu psikolog.
Di satu sekolah untuk seluruh SD.
Di DKI Jakarta.
Ini dalam upaya karena di DKI nampaknya.
Dengan kota besar, semua orang sibuk.
Anak ini kurang perhatian.
Kemudian banyak problem.
Dan tadi ya lingkungan yang tadi ya.
Itu kan sebenarnya butuh ya anak-anak.
Ruang-ruang untuk bicara.
Ruang untuk didengar dan lain-lain.
Maka Betul, di situ sebenarnya penting dihadirkan seorang psikolog. Ekspresi ya.
Walaupun mungkin di sekolah itu psikolog pendidikan.
Setidaknya guru kan juga manusia.
Yang mungkin punya masalah juga.
Nah, ini juga bisa dibantu kan.
Akan memperlakukan orang lain dengan baik.
Mbak Lisa, sudahkah kita semua kemudian ramah?
Sudahkah kita semua.
Yang dewasa-dewasa ini.
Menghadirkan lingkungan yang ramah anak sebenarnya?
Kalau belum, PR-nya apa?
Tentunya kalau dilihat dari kasus-kasus yang sekarang.
Secara general ini belum menjadi lingkungan yang ramah.
Buat anak-anak gitu.
Tapi saya tidak bisa mengatakan bahwa di semua rumah.
Di semua sekolah.
Tidak ramah pada anak.
Tapi secara general ini masih menjadi lingkungan yang tidak ramah.
PR-nya pertama adalah saya setuju adanya screening itu. Gitu.
Itu menjadi penting sekali.
Mungkin dijadikan satu ritual tahunan.
Di tahun ajaran baru.
Diadakan screening tersebut. SOP.
Di mana screening itu sebenarnya sudah bisa dilakukan.
Semenjak taman kanak-kanak.
Cuman kita menjadi dilema lagi.
Karena SD aja tidak punya guru BK.
Nah, ini menjadi PR kita lagi.
Untuk punya ke depannya program untuk itu gitu.
Nah, kemudian di screening kan.
Karena ternyata nanti.
Karena faktor masalah psikologis itu kompleks sekali.
Mungkin keluarganya tidak broken home.
Tapi punya masalah.
Ada dan tiada.
Ada tapi dingin.
Ada tapi sibuk gitu kan.
Terus habis itu kadang-kadang abusive pula.
Karena punya anger management yang buruk sekali terhadap anak.
Jadi ini yang harus disaring-saring.
Dan harus mendapatkan rangkulan yang lebih.
Nah, kemudian setelah itu.
Tetangga-tetangga sekitar kita.
Kita mulai saling melatih empati.
Tidak hanya kepada tidak.
Kita tidak mau menyerahkan sepenuhnya tanggung jawab.
Kepada lingkungan sekolah.
Tapi kita juga mulai buka mata, buka hati, buka telinga.
Karena kalau tadi ceritanya.
Anaknya sudah sering cerita kan.
Nah, apakah ini belum tidak pernah ada yang coba ngomong sama orang tua?
Si kakak kenapa ya gitu, kemarin cerita sama aku ini.
Seperti yang Bu Retno mungkin disarankan ke puskesmas.
Kan karena sekarang ini.
Alhamdulillah tiap puskesmas di DKI Jakarta.
Itu sudah ada psikolognya.
Kemudian kitanya sendiri sebagai orang tua.
Melatih empati itu sama anak-anak.
Sesimpel, kita lagi jalan sama anak.
Ada orang bawa belanjaan.
Eh, nak, bantuin yuk.
Atau sesimpel sekarang hal-hal yang simpel.
Seperti sekarang abis nonton.
Sampahnya dibawa sendiri ke bawah.
Nah, kalau kami di rumah sama
Anak terbiasa, kamu tahu nggak kenapa nak?
Karena kita membantu mereka bekerja.
Nah, ini kan sebenarnya adalah latihan empati. Empati.
Nah, itu bisa dimulai dari lingkungan terkecil dulu sebenarnya.
Dan itu Anda lihat soal empati itu.
Menjadi problem sekarang? Karena
Karena kita hidup dalam dunia yang semakin lama.
Semakin kemudian bagaimana caranya keluarga kami atau saya.
Itu survive dan juga bahkan lebih dari dia.
Gitu, nggak usah susah-susah jauh-jauh.
Kalau kita melenceng sedikit.
Semua berlomba-lomba belanja. Iya.
Tanpa memikirkan kebutuhan yang lainnya kan gitu.
Kita lihat nanti perkembangan kasus ini.
Termasuk juga Bu Retno akan melihat.
Apakah polisi kemudian sudah menangani kasus ini dengan baik?
Sesuai dengan undang-undang yang tertera di Undang-Undang Perlindungan Anak.
Bu Retno, terima kasih banyak.
Mbak Lisa, makasih banyak.
Diskusi malam hari ini.
Dan setelah jeda kita akan hadirkan informasi.
Kebakaran yang melahap.
Bangunan berlantai 2.
Yaitu mes pegawai tekstil di kawasan Karet.
Setiabudi, Jakarta Selatan.
Tetap bersama kami.